Pagi itu Rehan harus bersiap mengikuti pesantren kilat.
Dibantu ibunya, Nendri, ia menata perlengkapan pribadinya di dalam tas.
Nendri sesekali memberikan penjelasan kepada anak keduanya itu.
Apa saja yang bisa digunakan selama mengikuti pesantren kilat.
Sebelum berangkat, mereka menyempatkan diri sarapan bersama.
Ya, pasangan Asep dan Nindri termasuk orang tua yang pusing.
Memikirkan aktivitas anak mereka selama masa libur panjang sekolah.
Sebab keduanya sama-sama bekerja.
Ketika libur kerja, mereka bisa mengajak Rehan berekreasi.
Tetapi pada hari kerja, mereka was-was.
Anaknya itu lebih banyak menghabiskan waktu dengan gawainya.
Karena kebetulan saya dan suami sama-sama bekerja.
Jadi memang kurang untuk memantau anak di rumah.
Jadi ini ada kegiatan pesantren kilat yang bisa membuat.
Lebih mandiri, dapat pengalaman baru.
Dan bisa lepas gadget ya selama di rumah.
Jadi nggak bosan di rumah, kita ikutkan.
Raihan mengaku senang dengan pengalaman pertamanya mengikuti pesantren kilat.
Bocah kelas 4 SD itu mengakui.
Larangan bermain gawai sangatlah berat.
Karena biar nggak gabut di rumah.
Karena juga ada sahabatku di pesantren kilat.
Biar nggak main terus di luar.
Bisa ketemu teman baru.
Bisa main bersama.
Bisa makan bersama.
Lokasi pesantren kilat itu dapat dijangkau dengan waktu tempuh.
Sekitar 40 menit dari rumahnya.
Sudah tiga kali pesantren kilat ini digelar.
Dan mendapatkan sambutan baik dari para orang tua.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.